Komisi Pemilihan Umum menetapkan 24 partai politik resmi menjadi peserta pemilu 2024.
Partai-partai tersebut bakal mulai melakukan kampanye pemilu serentak pada 28 November 2023 hingga 10 Februari 2024.
Sebagai pemilih pemula, kaum milenial dan generasi Z dituntut untuk cerdas dalam memilih calon wakil rakyat dan partai politik.
Agar hasil pemilu 2024 berkualitas dan menggambarkan aspirasi masyarakat.
Menurut saya masih kurang bagus sih karena emang semuanya masih fokusnya ke suara, jadinya nggak ada yang berani untuk menawarkan idenya.
Pengennya itu yang penting saya ngedapetin banyak suara dari masyarakat, pengennya tengah gitu, pragmatis banget.
Dan menurut saya ya itu bukan suatu hal yang jelek sih, tapi kelihatannya kayak nggak ada yang membedakan antara satu partai sama partai yang lain.
Itu sih mungkin.
Cara kaum muda memilih partai dan calon wakil rakyat dalam pemilu 2024.
Karena sekarang media sosial udah sangat berkembang dan kita bisa mengenal lebih dekat, baik itu dari segi parpolnya, dari segi kandidatnya.
Dan jangan salah, bahkan sekarang partai politik itu membuka magang misalnya kayak gitu, ruang-ruang partisipasi di mana mahasiswa.
Di mana anak muda itu nggak cuma jadi objek, tapi juga subjek untuk bisa bergerak dan membuat perubahan dari dalam. Gitu.
Sejumlah pemilih pemula menilai.
Partai yang menarik adalah partai yang bisa menyampaikan visi dan misinya secara digital.
Tapi yang paling gampang sebenarnya yang buat kita akses adalah Instagram sama TikTok.
Masih ada konten visual yang bisa dilihat gitu.
Dan itu sarana yang paling gampang untuk menemukan ideologi partai, terus juga visi misi dari partai itu sama calon-calonnya.
Selain itu, hal penting dan harus diperhatikan kalangan pemilih pemula adalah isu yang dibawakan oleh partai.
Dan calon wakil rakyat dalam kampanye.
Di usia-usia tersebut mereka banyak memberikan perhatian pada isu, misalnya isu kesehatan.
Isu perubahan iklim, kemudian juga isu korupsi.
Anak-anak muda ini adalah mereka yang mungkin baru lulus kuliah gitu ya, baru berkeluarga kebanyakan.
Mereka belum mapan ya secara ekonomi, karena itu isu mengenai ekonomi terutama mengenai lapangan pekerjaan.
Itu sangat penting buat mereka.
Nation Fest merupakan sebuah event wadah edukasi dan berkumpulnya generasi muda untuk menyuarakan gagasan dan opini bagi Indonesia.
Beragam kegiatan menarik bakal disiapkan seperti Who Wants to be a Journalist, Vote on Location,
Hingga ikut serta diskusi interaktif on air political show dengan menghadirkan narasumber elit politik populer serta bintang tamu menarik lainnya.
Nantikan kehadiran Nation Fest di Gedung Purnomo Prawiro Universitas Indonesia, Rabu 30 Agustus 2000.